Terima kasih Anda masih bersama kami terkait dengan insiden siswa SMPN Negeri 1 Turi Sleman DIY Yogyakarta yang terseret arus saat melakukan kegiatan susur sungai.
Kita sudah tersambung melalui telepon Kabid Humas Polda DIY Kombes Pol Yulianto. Selamat malam, Pak Yulianto.
Pak Yulianto, terima kasih atas waktunya, Pak. Bisakah kami mendapatkan informasi?
Sebelumnya kami sudah mendapatkan informasi terkait korban. Bagaimana sebenarnya kronologi sampai peristiwa ini bisa terjadi, Pak Yulianto?
Ya Pak, bagaimana kronologi peristiwa ini, Pak?
Jadi begini, kita juga mendapatkan laporan bahwa mereka sedang melaksanakan susur sungai.
Namun kemudian sungainya kemudian banjir.
Dan ada anak-anak yang ikut susur sungai itu hanyut.
Pada saat kegiatan ini apakah ada pendamping dewasa mereka, Pak Yulianto?
Pada saat kegiatan ini apakah ada pendamping dewasa, guru atau pembina?
Oh ya, ini kan kegiatan pramuka, jadi ada pembina pramuka.
Karena ini juga yang ikut kegiatan ini adalah dari kelas 7 dan kelas 8.
Maka juga ada pihak dari pembinanya yang ikut.
Apakah para pembina ini kemudian sudah dimintai keterangan, Pak Yulianto?
Jadi begini Mbak, nah, yang pertama kita berduka, turut berduka, Polda DIY turut berduka atas musibah ini.
Kemudian saat ini mohon maaf kami masih fokus kepada pencarian.
Ada pencarian korban karena ada beberapa yang belum ditemukan.
Artinya ada yang belum absen.
Dalam arti apakah dia sudah diambil keluarganya atau dia belum ketemu.
Ini yang sedang kita cocokkan.
Jadi kita belum memeriksa.
Kepada gurunya atau kepada pembina pramukanya belum kita lakukan itu.
Saat ini kita masih fokus kepada melakukan pencarian anak-anak itu.
Apakah pencarian sampai saat ini masih berlangsung, Pak?
Ya, meskipun suasananya gelap, kemudian juga hujan,
Kita teman-teman dari Polda yang tergabung dalam SAR Polda DIY bergabung dengan masyarakat, relawan, TNI.
SAR itu juga tetap melakukan pemantauan di sepanjang aliran Sungai Sempor itu.
Pak Yulianto, seberapa jauh titik pencarian sekarang?
Karena kami mendapatkan informasi diperluas.
Tapi seberapa jauh sekarang?
Saya kira dari lokasi ke bawah ya semaksimal mungkin yang bisa kita jangkau.
Kalau jangkauannya di kilometer, saya juga belum bisa memastikan.
karena memang tuasannya

Baik, terima kasih Pak Yulianto.
Kombes Pol Yulianto, Kabid Humas Polda Daerah Istimewa Yogyakarta.